Oke, serangan siber seperti penipuan dan juga peretasan secara online ini semakin meningkat ya di tengah pandemi.
Jadi untuk itu buat Anda nih yang sering melakukan aktivitas online atau daring harus waspada.
Nah, kali ini saya akan berikan tips untuk Anda supaya aman dari serangan saat melakukan online.
Berdasarkan imbauan dari Badan Siber dan Sandi Negara, kita buka bersama, ini dia.
Oke, tips aman dari serangan siber.
Sebetulnya simple, tapi kadang-kadang kita lupa nih ya.
Yang harus diperhatikan pertama kali adalah gunakan variasi password.
Jadi penggunaan kata sandi dan juga password.
Pastikan password yang Anda gunakan mungkin P-nya gede, pakai A, S-nya 2.
Jadi gabungan, ada campuran huruf, kemudian angka, tanda baca, dan simbol seperti tanda seru, huruf besar, huruf kecil, mungkin simbol persen ya.
Nah, selain itu Anda juga harus mengganti password di semua perangkat.
Atau akun secara berkala.
Mungkin sebulan sekali atau seminggu sekali kalau Anda punya waktu ya.
Tapi biasanya sih 30, 60, sampai 90 hari ya.
Dan pastikan Anda tidak menggunakan password yang sama nih untuk semua platform atau perangkat.
Mungkin ada beberapa orang yang kayak sekarang media sosial banyak banget, jadi passwordnya semua sama.
Jangan ya, kalau bisa belakangnya sedikit diganti atau ya semuanya berbeda.
Nah, selanjutnya kita bahas dari sistemnya.
Melihat sistemnya, pastikan Anda selalu update sistem baik di komputer.
Jadi atau ponsel ya.
Jadi untuk mencegah masuknya virus atau malware.
Nah, kemudian gunakan dan juga update program antivirus.
Ini pastinya untuk menangkal.
Sebagai penangkal apa pun data yang Anda upload, Anda unggah ke handphone.
Jadi pastikan Anda menggunakan antivirus dengan memindai atau men-scan perangkat Anda secara berkala.
Untuk antisipasi kehilangan data akibat peretasan, jangan lupa harus sering-sering backup.
Kalau handphonenya mungkin udah lebih canggih ya.
Kayaknya ada sistem cloud yang memang langsung membackup gitu.
Seperti dokumen ataupun foto.
Nah, Anda bisa backup data penting lewat offline seperti flash disk atau online seperti komputasi atau cloud.
Komputasi awan atau cloud tadi ya.
Nah terus jangan lupa juga hindari link web yang mencurigakan.
Tadi udah disebut sama Mas Ruby.
Kalau linknya udah aneh, bahasanya aneh, terus Anda buka, tata bahasanya aneh, fontnya aneh, visualnya aneh.
Karena biasanya file-file yang bersumber dari website yang tidak Anda kenal ini punya potensi mengandung virus dan data dalam perangkat Anda untuk terkontaminasi dan kemudian digunakan oleh peretas.
Nah, yang paling penting kadang-kadang kita butuh kuota.
Terus kita cari deh wifi publik ya.
Nah, Anda harus berhati-hati menggunakan WiFi.
Gratis di tempat umum.
Pastikan Anda tidak melakukan aktivitas penting seperti transaksi keuangan lewat WiFi publik atau WiFi gratis.
Karena ternyata ini punya potensi untuk diretas oleh pihak lain.